Kita telah melaksanakan pemeriksaan spesimen sebanyak 19.
Sehingga totalnya sekarang kita melakukan pemeriksaan 621.156 spesimen.
Dari pemeriksaan ini kita dapatkan kasus positif sebanyak 1.226 orang.
Sehingga totalnya menjadi 45.029 orang.
Kalau kita perhatikan distribusinya,
Maka beberapa provinsi menunjukkan angka yang masih cukup tinggi.
Di antaranya adalah Jawa Timur, hari ini melaporkan 394 positif baru dan 102 sembuh.
Kemudian DKI Jakarta 180 orang positif baru dan 122 sembuh.
Positif baru dan 76 sembuh.
Kasus baru dan 20 sembuh.
Orang kasus baru dan 25 sembuh.
Ada 19 provinsi yang hari ini melaporkan penambahan kasus di bawah 10.
Dengan 7 provinsi yang melaporkan.
Hari ini tidak ada penambahan kasus sama sekali.
Namun beberapa daerah kasus sembuhnya signifikan.
Lebih banyak dari kasus baru.
Misalnya di Banten, hari ini melaporkan 15 kasus baru.
Namun juga melaporkan 31 kasus sembuh.
Kemudian Sulawesi Tenggara melaporkan 3 kasus baru dan 10 sembuh.
Kepulauan Riau hari ini melaporkan 1 kasus baru dan 10 sembuh.
Penambahan ini sangat signifikan di beberapa daerah.
Dikarenakan kontak tracing yang kita laksanakan dari kasus konfirmasi positif yang saat ini dirawat.
Lebih agresif dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan Daerah.
Hasil kontak tracing inilah yang kemudian dilakukan pemeriksaan dengan menggunakan PCR atau menggunakan TCM.
Dan didapatkan hasil positif di beberapa tempat yang signifikan.

misalnya di banten hari ini melaporkan lima belas kasus baru
Ini adalah upaya kita untuk menjawab bahwa pemeriksaan harus dilaksanakan secara masif.
Berbasis dari data kontak tracing yang dilaksanakan secara agresif.
Pemeriksaan ini penting karena ditujukan untuk bisa menemukan kasus positif di tengah masyarakat.
Dan kemudian melakukan isolasi.
atau dikonsumsi dengan masyarakat

Melaksanakan perawatan kalau memang membutuhkan atau terindikasi dibutuhkan perawatan.
Ini menjadi penting agar tidak menjadi sumber penularan baru di tengah-tengah masyarakat.
Kasus sembuh yang kita laporkan hari ini totalnya adalah 534 orang.
Sehingga total sembuh menjadi 17.883 orang.
Kasus meninggal 56 orang.
Sehingga total menjadi 2.429 orang.

Kabupaten kota yang telah terdampak di 34 provinsi.
Kita masih melakukan pemantauan terhadap orang dalam pemantauan.
Sebanyak 37.336 orang.
Pasien dalam pengawasan yang masih ketat kita lakukan pengawasan.

13.150 orang.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, mari kita pahami data ini.
Yang pertama, bahwa penambahan kasus ini disebabkan karena kontak tracing yang lebih agresif.
Disertai dengan pemeriksaan yang masif.
Tujuannya adalah untuk menemukan kasus positif dan melaksanakan isolasi ketat.
Agar tidak menjadi sumber penularan di tengah masyarakat.
Kemudian yang kedua.
Kita kembali lagi harus memperkuat komitmen kita.
Untuk mematuhi protokol kesehatan.
Menjaga jarak sekarang.
Hendaknya menjadi kebiasaan yang baru.
Karena kita tidak pernah tahu.
Siapa yang membawa virus di sekitar kita.
Oleh karena itu menjaga jarak tujuannya adalah
Untuk melindungi kita sendiri.
Agar tidak tertular.
Agar aman dari virus ini.
Kemudian menggunakan masker.
Adalah cara yang paling efektif.
Apabila semua masyarakat menggunakan masker,
Maka orang yang rentan tertular akan terlindungi.
Dan apabila ada orang yang membawa virus ini,
Namun dia tidak mengeluhkan gejala apa pun.
Juga bisa melindungi orang lain.
Karena drop.
Droplet yang mengandung virus yang keluar pada saat dia bicara.
Pada saat dia batuk.
Pada saat dia bersin.
Bisa tertahan di maskernya.
Kemudian kebiasaan mencuci tangan.
Akan menjadi pelengkap.
Agar kita betul-betul terbebas.
Dari kemungkinan cemaran virus COVID-19.
Yang menempel di benda benda di sekitar kita.
Yang secara tidak sadar mungkin juga akan kita pegang. Ini menjadi sangat penting untuk kita. Saudara-saudara, apabila kita sakit, maka sangat besar peluangnya.
Mereka-mereka inilah yang harus selalu kita pikirkan.
Setiap saat untuk kita lindungi.
Oleh karena itu, setelah kita bepergian,
Melaksanakan aktivitas di luar rumah.
Karena memang kita harus produktif.
Jalankan protokol ini dengan baik.
Jangan pulang membawa penyakit.
Oleh karena itu,
Kalaupun kita tidak menyadari bahwa kita terpapar virus ini,
Setelah sampai rumah.
Segera membersihkan badan.
Segera ganti baju.
Segera bersihkan peralatan yang kita bawa dari luar.
Sebelum berinteraksi dengan anggota keluarga di rumah.
Ini cara yang harus kita lakukan.
Dan cara ini kami mohon untuk diedukasikan.
Diajarkan dan diberi contoh kepada seluruh anggota keluarga kita.

Adaptasi kebiasaan baru.
Sudah menjadi sesuatu yang tidak asing lagi untuk kita.
Sehingga muncul keyakinan di dalam seluruh anggota kita.
Bahwa kita menggunakan masker karena ingin aman.
Bukan menggunakan masker karena takut didenda.
Karena takut ditegur orang.
Tetapi sepenuhnya kita sadari.
Bahwa kita menggunakan masker untuk mengamankan diri kita sendiri.
Aktivitas yang sudah mulai kita laksanakan.
Semata mata ditujukan untuk mengembalikan kembali produktivitas kita.
Agar kita bisa produktif kembali.
Bukan sebagai sarana untuk menahan diri yang selama ini tidak boleh ke mana mana.
Sehingga kemudian euforia, kegembiraan tanpa batas.
Yang justru nanti malah membahayakan kita.
malah membahayakan kita
Tidak perlu kita ajak anak-anak kita yang masih balita.
Untuk mendatangi pusat-pusat pembelanjaan.
Tidak perlu mengajak orang orang tua.
Yang memiliki resiko penyakit yang lainnya.
Untuk menuju ke keramaian.
Dan lakukan seperlunya.
Sesuai dengan kebutuhan kita.
Kalau memang tidak bisa diselesaikan dari rumah.
Oleh karena itu,
Mari bersama sama kita mengukuhkan kembali komitmen kita.
Bekerja sama, bergotong royong.
Peduli, dan saling mengingatkan semuanya.
Agar kita mematuhi protokol kesehatan.
Kami yakin, kita semua yakin bisa mengatasi ini.
Terima kasih, selamat sore.